Atau yang biasa kita sebut dengan kebiasaan baru.
Belakangan istilah ini sering banget kita dengar.
Tapi apa sih sebenarnya new normal itu?
Jadi sebenarnya new normal itu sendiri merupakan suatu kondisi
Di mana kita harus mengubah gaya hidup kita.
Sesuai protokol kesehatan yang ada.
Untuk mencegah penyebaran COVID-19.
Tapi apa kondisi new normal ini akan mengubah
Atau mengurangi kualitas hidup kita?
Sedikit banyak berpengaruh ke aktivitas yang kita lakuin sehari-hari.
Meski begitu, pemerintah terus berupaya dalam pencegahan penyebaran COVID-19 ini.
Lewat protokol kesehatan yang diterapkan di transportasi umum.
Dan fasilitas yang kita temui sehari-hari.
Agar kebiasaan baru terus berjalan dengan baik.
Sejak protokol kesehatan dan pembatasan sosial diterapkan,
Otomatis interaksi kita juga jadi terbatas.
Tentunya hal ini berpengaruh ke cara bertransaksi kita sehari-hari.
Tapi sebenarnya sistem transaksi kita udah siap kok.
Karena sebelum pandemi ini pun Bank Indonesia udah bekerja sama dengan pelaku usaha terkait.
Khususnya dalam hal sistem pembayaran atau transaksi.
Pak, satu-satu ya. Bayarnya pakai QRIS.
Nah, jadi mulai sekarang kita harus bisa beradaptasi dengan kebiasaan baru untuk menjalani aktivitas sehari-hari.
Mulai dari menjaga kebersihan diri dan lingkungan.
Karena kunci utama keberlangsungan adalah kita yang mampu beradaptasi dengan perubahan.
New normal atau kebiasaan baru justru menambah kualitas hidup kita kan?
Selamat datang di Kebiasaan Baru.